Polisi menahan 69 peserta unjuk rasa yang diduga terlibat perusakan pos polisi di Yogyakarta.
Sementara itu Selasa malam, puluhan relawan memperbaiki pos polisi yang rusak.
Sekitar 25 relawan yang tergabung dalam Satuan Tindak Anti Kriminal atau STAK Selasa malam.
Membersihkan pos polisi di Simpang 3 Universitas Islam Negeri Sunan Kalijaga Yogyakarta yang rusak Selasa sore.
Bermodal peralatan sederhana, mereka membersihkan tembok pos polisi yang kotor oleh jelaga.
Para relawan juga mengecat ulang tembok pos polisi serta zebra cross yang kotor oleh cat para pengunjuk rasa.
Polisi yang masih berjaga di sekitar kampus turut membantu para relawan.
Membawa segala macamnya dan kami tadi juga di sini patungan juga untuk membeli cat, membeli minum, membeli segala macamnya di sini.
Kami tidak menginginkan apa-apa, Mas, di sini. Yang penting Jogja kembali, kepedulian Jogja kembali, itu saja yang ingin kami tekankan.
Pos polisi di Simpang 3 UIN Selasa sore rusak setelah peserta aksi melempar molotov.
Para peserta aksi juga menyemprotkan cat ke tembok dan juga zebra cross.
Dalam unjuk rasa yang digelar bertepatan dengan peringatan Hari Buruh Sedunia ini,
Para peserta aksi hanya menuntut upah layak untuk para pekerja.
Selebihnya, para peserta aksi menuntut pemerintah membatalkan pembangunan bandara baru di Kabupaten Kulon Progo.
Kericuhan kemudian tak terhindarkan usai pos polisi dirusak.
Kericuhan baru terhenti setelah polisi menangkap 69 orang peserta aksi.
Teguh Supriyadi, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Bergabung langsung dari Yogyakarta.
Jakarta, produser lapangan CNN Indonesia Teguh Supriyadi.
Teguh, sudah berapa orang yang ditetapkan sebagai tersangka sejauh ini oleh pihak kepolisian?
Saat ini saya berada di Markas Kepolisian Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan tadi pagi baru saja diumumkan oleh Direktur Ditreskrimum.
Polda Daerah Istimewa Yogyakarta, Kombes Polisi Hadi Utomo.
Ada tiga mahasiswa yang ditetapkan.
Menjadi tersangka dari 69 orang mahasiswa yang pada Selasa petang ditangkap.
Usai melakukan unjuk rasa di Simpang 3 Universitas Islam Negeri Yogyakarta Sunan Kalijaga.
Dan dari tiga orang tersebut, semuanya berasal dari dua kampus yang ada di daerah istimewa Yogyakarta.
Meski sudah menetapkan 3 tersangka, Elvira, akan tetapi seluruh mahasiswa
Yang ditangkap oleh Kepolisian Daerah Istimewa Yogyakarta ini belum dilepaskan.
Saat ini mereka masih terus menjalani pemeriksaan untuk mengetahui lebih dalam.
Apa peran dari masing-masing peserta aksi ini.
Karena menurut Kepala Kepolisian Daerah Istimewa Yogyakarta Brigadir Jenderal Polisi Ahmad Dofiri,
Para peserta aksi ini sudah merancang bahwa aksi akan ricuh di penghujungnya.
Dan ini diperkuat dengan temuan Kepolisian Daerah Istimewa Yogyakarta terhadap beberapa barang bukti.
Mulai dari pentungan, batu, dan juga bom molotov atau molotov.
Dan dari sweeping yang dilakukan oleh Kepolisian Daerah Istimewa Yogyakarta pada Selasa petang kemarin.
Ditemukan sebanyak 55 molotov.
Dan itu semua sudah diamankan oleh Kepolisian Daerah Istimewa Yogyakarta, Elvira.
Teguh, hanya ingin mengkonfirmasi saja. Sebelumnya memang disebutkan ini adalah aksi
Ataupun unjuk rasa yang dilakukan mahasiswa. Apakah ini memang betul murni hanya kelompok mahasiswa saja?
Atau tergabung dengan massa atau kelompok yang lain?
Ya, berdasarkan keterangan yang berhasil kami himpun di lapangan kemarin,
Aksi yang digelar di Simpang 3 Universitas Islam Negeri Yogyakarta ini memang dilakukan oleh mahasiswa.
Hanya saja mereka berasal dari banyak sekali elemen dan dari berbagai kampus yang tersebar di daerah istimewa Yogyakarta.
Dan mereka tidak hanya mengusung isu upah atau isu buruh yang kebetulan kemarin bertepatan dengan peringatan.
Hari Buruh Sedunia.
Tapi juga mengusung isu-isu lain yang saat ini sedang hangat di Yogyakarta.
Salah satu di antaranya adalah penolakan mereka terhadap pembangunan bandara baru di Kabupaten Kulon Progo, Yogyakarta, Elvira.
Ya, sejauh ini apa tanggapan pihak kampus mengenai aksi yang dilakukan oleh mahasiswanya?
Terutama ada sejumlah mahasiswa yang kini sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Ya, meskipun mereka adalah mahasiswa, akan tetapi
Aksi yang mereka gelar sama sekali tidak ada kaitannya dengan pihak kampus.
Mereka tidak memberikan pemberitahuan kepada kampus tempat mereka belajar.
Dan juga tidak memberikan pemberitahuan kepada polisi.
Sebagaimana aksi-aksi yang lain.
Ketika mahasiswa menggelar aksi biasanya akan ada semacam pemberitahuan kepada kepolisian.
Akan tapi pada aksi yang digelar pada Selasa sore kemarin tidak ada pemberitaan itu.
Sehingga ketika terjadi kericuhan.
Maka yang paling mungkin dilakukan oleh polisi adalah segera mengamankan pelaku.
Yang diduga terlibat dalam perusakan pos polisi.
Dan seperti diberitakan kemarin bahwa pos polisi di Simpang 3 kampus UIN ini mengalami kerusakan berat.
Karena selain dilempar molotov, pos polisi juga dirusak dengan pentungan, Elvira.
Informasi terakhir tadi lebih dari 60 mahasiswa yang posisinya saat ini masih menjalani pemeriksaan di kantor kepolisian.
Apakah ada kemungkinan sejumlah mahasiswa yang masih dicari yang diduga terlibat dengan insiden ini?
Ya, sweeping yang dilakukan oleh aparat kepolisian Daerah Istimewa Yogyakarta pada Selasa petang kemarin.
Sudah cukup membawa saksi maupun terduga yang terlibat dalam aksi unjuk rasa di Simpang 3 Universitas Islam Yogyakarta.
dan dari enam puluh sembilan mahasiswa yang terlibat dalam aksi unjuk rasa di simpang tiga universitas islam yogyakarta
Semua sudah diamankan dan diperiksa di Markas Kepolisian Daerah Istimewa Yogyakarta.
Tiga di antaranya sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Satu adalah koordinator umum dari aksi tersebut, sedangkan dua lainnya adalah mereka yang diduga terlibat dalam perusakan.
Sisanya, polisi masih terus mendalami peran mereka dalam unjuk rasa yang berakhir ricuh kemarin.

sehingga sepertinya sudah tidak ada yang mencari penyusupan
sehingga sepertinya sudah tidak ada yang mencari penyusupan
Mahasiswa yang menjadi target polisi untuk dikejar.
Polisi lebih fokus pada meminta keterangan untuk mendalami peran dari para mahasiswa yang terlibat dalam unjuk rasa sore kemarin, Elvira.
Baik, terima kasih Teguh Supriyadi langsung dari Yogyakarta atas informasi Anda.